Koresponden CNN Indonesia Yan Prabudi ikut dalam penerbangan dengan rute melewati wilayah Biren.
Salah satu wilayah yang terkena dampak gempa Aceh.
Bagaimana visual wilayah tersebut dilihat dari udara? Berikut laporannya.
Kamis pagi, saya dan 11 jurnalis lain diberi kesempatan ikut dalam penerbangan dengan rute Bandara Kuala Namu.
menuju Bandara Rembele di Bener Meriah, Aceh.
Dalam rute tersebut kami akan terbang di atas wilayah yang terkena dampak gempa yang mengguncang Aceh pada Rabu kemarin.
Sekitar 1,5 jam perjalanan, kami tiba di Bireuen, salah satu wilayah yang terkena dampak gempa.
Kami terbang sekitar 1.000 kaki di wilayah tersebut dan memutar dua kali sebelum menuju Bandara Rembele di Bener Meriah.
We were approximately 40 miles north of Lhokseumawe and approximately 30 miles.
South from the earthquake area. I think the city is called Birun. Birun.
Yeah, so we were over 1,000 feet just flying over the city, trying to look for the impact of the earthquake.
Yeah. Pidie Jaya, yes, we can plan to do that as well because of operational reasons, we were just planning the
Area, yeah. Dari Bandar Udara.
Sembele, kami langsung melanjutkan penerbangan kembali menuju Bandara Kuala Namo di Deli Serdang.
Saat ini saya berada dalam penerbangan dari Bandara Rembele di Bener Meriah, Aceh menuju Bandara Kuala Namu di Deli Serdang, Sumatera Utara.
Tadi kami sempat terbang di sekitar 1.000 kaki di atas wilayah Bireuen, salah satu lokasi yang terkena dampak gempa bumi Rabu kemarin.
Namun sayangnya karena waktu yang begitu singkat.
Memadai untuk mengamati detail dari dampak dari gempa bumi Rabu kemarin terhadap wilayah tersebut.
Yan Prabudi, Aceh.